Tadi kalau nggak salah ada kembalian ya. Iya, tapi kan uang kembaliannya 10.000. Udah kasih aja lah. Ya Mas, dia kan harus kasih. Oke, kasih kembalian tapi ya. Kembaliannya. Iya. Tapi kan niat kita buat ngebantu mama kamu.
Coba kamu ceritain dulu. Siapa tahu mama kamu malah ternyata seneng ngedukung banget.
Aduh, jadi PR banget deh perasaan kayak gini.
Omongan Reva tuh bikin gue bingung deh.
Aku sih udah cerita sama mama aku.
Cuman kata mama aku mendingan gak usah ambil iklan itu.
Soalnya kan takut aku sibuk, sibuk sama kuliah.
Jadi takutnya nanti bentrok.
Kayaknya bener deh perasaan gue.
Karena efek kemarin mamanya Boy tahu hubungannya Adriana sama aku.
Gue tahu benar, nyokapnya Boy kan sebel banget sama Adriana.
Kamu gak marah kan sama aku?
Karena aku ngambil iklan itu.
Aku yakin mama kamu pasti punya alasan yang terbaik juga buat kamu.
Lagian nanti aku cuma tinggal bilang aja kalau aku akan cancel.
Aku gak mau bikin kamu
Kecewa.
Rey, kita cabut aja yuk.
Besok kita lanjutin lagi buat nyari dia.
Percuma, gak bakalan ketemu juga.
Datang juga lo.
Gue mau bikin perhitungan sama lo.
Walaupun lu cewek, gue gak akan segan-segan.
Tapi kalian belum kenal sama temen gue kan?
Waduh.

Lukanya sembuh, nanti kalian balik.
Lagi ke sini. Gue gak ke mana-mana.
Gue bakalan tetap di sini.
duduk di jalanan kayak gini
Eh, ngapain lo? Oh, hey. Eh,
Gak apa-apa. Kenapa gue gak
Ke sini. Nggak gitu juga kali. Lo kenapa sih? Kayaknya habis berantem.
Lo denger ya?
Jangan sampai lu lapor polisi.
Kalau sampai itu terjadi.
Lo berdua pada gila ya?
Adalah masalah cowok biasa.
Ya salah pengertian aja.
Jadi anytime kalau lo butuh bantuan dari gue,
Lo tuh gak usah lebay tau gak?
Di jalanan gue tuh diajarin.
Gue gak boleh minta pamrih.
gue gak mau nyari lo
Kayaknya lain kali gue bakal lebih sering lagi ke sini.
Ya kalau itu boleh.
Ya boleh lah.
Tadi aja lo udah masuk duluan di sini.
Gue baru datang.
Yaudah, kalau gitu gue pamit duluan ya.
kenapa tuh ga boleh
aku sekarang tinggal di mana saja kalimat enam donc
Pasti dia sekarang udah sebesar Gino.
Andaikan gue tidak dibutakan oleh cinta.
Cinta yang gak pantas gue perjuangin saat itu.
Gak perlu berantem sama mami.
Dan kabur dari rumah.
Aku pasti masih bisa.
Masih bisa ketemu adik gue sampai saat ini.
Kayaknya tadi nggak ada tukang parkir.
Mas ya? Mas, aku nggak punya uang kecil.
Tadi kalau nggak salah ada kembalian ya.
Iya, tapi kan uang kembaliannya 10.000.
Dia kan harus kasih.
Oke, kasih kembalian.
Jam segini.
Cuma segitu, Bos, dapatnya.
Bener, Bos, cuma segitu kok.
Siapa perempuan tadi?
Bos saya yang megang parkiran di sini.
Kok bisa takut sama perempuan?
Pegang bela diri ya.